Masa buruh Kamis siang berunjuk rasa mendesak PT Angkasa Raya Steel di Manyar Gresik.
Memberikan SK pengangkatan sesuai masa kerja.
Para buruh juga meminta perusahaan memberikan uang pesangon terhadap almarhum Hafid yang meninggal karena sakit.
Termasuk mempekerjakan kembali 86 buruh yang telah dipecat.
Sempat terjadi saling pukul antar sesama buruh, kericuhan ini kemudian diredam oleh rekannya sendiri.
Masa buruh kemudian melanjutkan aksi jalan kaki menuju PT Angkasa Raya Steel meski diguyur hujan deras.
Aksi memblokade jalur Pantura mengakibatkan ribuan pengguna jalan terjebak kemacetan panjang hingga belasan jam.
Pak, sudah berapa jam kejebak macet, Pak? 2,5 jam. Berapa? 2 jam. 2,5 jam. Dari mana tadi, Pak? Acara rapat di Mau ke Karangrejo. Oh, rapat. Pulang ke mana, Pak? Karangrejo.
Meski sudah menggelar aksi belasan kali, hingga kini pihak perusahaan belum menanggapi tuntutan buruh.